Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Sejumlah desainer muda memamerkan koleksi terbarunya dalam ajang Fashion Week 2016.
Dengan tema Neon Invasion, para desainer memadukan gaya futuristik dan warna busana.
Dengan tata cahaya neon invasion yang mempesona.
Bagaimana kemeriahannya? Berikut liputannya.
Sebagai wadah apresiasi desainer muda, sebuah pusat perbelanjaan di kota Surabaya.
Menggelar fashion show yang bertajuk Exclusive Fashion Week 2016.
Acara tahunan kali ini bertemakan Neon Invasion.
Dengan mengandalkan aksentuasi warna yang lebih mengutamakan garis-garis tegas.
Tetapi tidak meninggalkan

Sehingga bentuk dan warnanya tetap memberikan kesan modern.
Berarti di sini bukan hanya berupa color.
Tapi juga berupa aksentuasi untuk lebih ke ini.
Tata cahayanya, sound system, lighting, dan sebagainya itu diselaraskan dengan tema neon.
Dalam eksklusif Fashion Week kali ini,
Menghadirkan koleksi desainer.
Mel Ahyar First dan juga Thomas Wee dari Singapura.
Dengan warna hitam dan putih masih menjadi unggulan.
Mel Ahyar First menghadirkan koleksi musim semi dengan gaya 70-an.
Tetapi memadukan corak bunga dan pop up style.
Meskipun terkesan kuno, dengan menambah warna cerah serta aksen motif beragam.
Dikombinasi dengan sulam dan payet menambahkan kesan dinamis dan ceria.
Tahun ini kita ambil tema Dark Blossom.
Sebenarnya kita pakai pilihan warna-warna yang gelap tentunya.
Seperti hitam, abu-abu, blue navy.
Tapi nanti akan dipadupadankan dengan printingan flowery.
Pastinya. Nah, jadi sebenarnya maunya adalah di dalam kegelapan kita masih tetap bisa menemukan sesuatu yang baik dan bagus, beauty of course.
Dalam rangkaian eksklusif Fashion Week kali ini,
Selain busana yang dipamerkan,
Juga dimeriahkan pertunjukan tarian LED.
Di mana penari berbusana lampu.
Menambah kesan futuristik.